Sementara itu pemerintah menjelaskan keputusan relaksasi daftar negatif investasi.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution.
Mengungkapkan hanya 25 dari 54 bidang usaha yang dibuka penuh untuk investasi asing.
Sebelumnya 25 bidang usaha itu sudah terbuka untuk asing.
Namun realisasinya banyak investor yang tidak berminat.
Selanjutnya, 54 bidang usaha yang dipermudah agar bisa mendapatkan penanaman modal asing.
Dibagi dalam 5 kelompok badan usaha.

berikut daftar bidang usaha yang dipermudah agar bisa mendapatkan penanaman modal asing